Nah, ada contoh kemarin karena akibat mengunggah berita hoax di akun pribadi.
Pasca bom di tiga gereja di Surabaya, Jawa Timur.
Seorang dosen perguruan tinggi dan juga satpam bank di Sumatera Utara ditangkap.
Jadi ini masalah serius nih.
Nah, itu dia.
Jadi kan kita pun tidak pernah terpikir sampai hal ini terjadi ya.
Sang dosen sempat jatuh pingsan setelah dirinya ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan.
DL mengaku menyesali perbuatannya. Ia tak menyangka.
Status media sosial yang dikutipnya dari orang lain membuat.
Yang berurusan dengan polisi. Dosen salah satu universitas negeri di Medan ini.

Sumatera Utara pada hari Minggu. Jadi saya sebenarnya bodoh banget ya. Jadi saya himbau ke masyarakat jangan asal-asal bagikan status orang lain. Karena itu sudah saya rasakan, karena ini orang lain punya, tapi saya sebenarnya di sini tidak ada bermaksud apa-apa. Saya nyampe, oh apa sih mungkin seperti itu, gitu. Makanya saya bagikan. Tapi ternyata itulah yang menjadi.
Usai memberikan keterangan, tersangka jatuh pingsan.
Petugas kemudian membawa tersangka ke Rumah Sakit Umum Bhayangkara Medan.
Menggunakan mobil ambulan.
Petugas menyita ponsel dan diska lepas berisi tulisan status di Facebooknya.
Yang menyebutkan pengeboman tiga gereja di Surabaya.
Merupakan pengalihan isu.
Sudah diamankan dari rumah yang bersangkutan di wilayah Johor.
Terkait adanya postingan di Facebook.
Bahwa kejadian atau tragedi yang terjadi di wilayah di Korbrimob.
Termasuk yang di Surabaya.
Peledakan bom yang di Surabaya.
Berbunyi di Facebook yang bersangkutan adalah pengalihan isu.
Sementara itu, Polres Simalungun juga menangkap oknum Satpam.
Salah satu bank swasta di Simalungun.
Warga Jalan Karya Bakti Simalungun berinisial AD ditangkap Jumat lalu.
Setelah mengunggah status yang menyebutkan tidak ada teroris dan pengalihan isu.
Resi Erlangga, Medan.